Papa ingin secepatnya kalian tuh bertunangan.
Nunggu apa lagi?
Randy kan juga sudah kasih cincin yang sangat spesial buat kamu.
Papa yang urus event organizer-nya.
Biar kantor beres atau kalian sendiri yang ngurus?
Harus keluar dari sini.
Gak bisa gue terus terusan di sini.
Tapi kalau gue keluar nanti gue ketemu Al, Mbak Andin sama Randy.
Mereka makin curiga.
Gue lewat tangga bawah aja.
Perut gue sakit.
Ini kenapa kram sih perutnya?
Kok gak ada sih?
Aduh, di mobil lagi ketinggalan.
Aduh, gimana ini?
Pak Aldebaran juga pernah ditolak, Pak.
Kalau boleh tahu kenapa?
Karena Pak Aldebaran pernah membawa sampel darah.
Tanpa membawa orang yang bersangkutan untuk melakukan tes DNA.
Mereka bilang Pak Al pernah bawa sampel darah untuk dites.
Dan tes itu untuk DNA parental.
Dia bilang pada saat sampel itu dibawa.
Lembaga Heksagonal menolak.
Karena sang pemilik darah tidak diikut sertakan.
Apa buktinya, Pak?
Kalau saya mengambil darah Anda.
Saya dibebaskan dari kantor polisi karena tuduhan Anda tidak terbukti.
Roy. Dan dia terpaksa ngelakuin itu.
Dia nggak berani minta langsung.
Sama aku.
Aku lagi pusing ini.
Aduh, gak diangkat lagi.
Ya ampun sayang, aku lagi kesakitan kayak gini.
Kamu kok tega banget sih?
Tolongin aku sayang, aku lagi ada di rumah sakit.
Sejahtera di tangga daruratnya. Tolong aku, sayang.
Tolongin aku, kamu datang ke sini ya.
Aduh, ya ampun.
Ngapain di tangga darurat rumah sakit sejahtera?
Ntar gue jawab apa?
Udah denger belum ya voice note gue?
Ngirim apa lagi sih ah?
Apa-apaan sih ini?
Ngirim apa coba tiba-tiba langsung di delete?
Harus minta tolong sama siapa sekarang?
Justru gue orang yang paling sedih.
Di saat lo lagi terpuruk kayak gini, Sa.
Gue cuma pengen lo bahagia, Sa.
Gue gak mau minta tolong sama Ricky.
Gue gak akan minta tolong sama dia.
gue gak mau
Gue gak mau.
Gue.
gue gak mau
Sana.
gue gak mau
gue gak mau
gue gak mau
gue gak mau
gue gak mau
Sa?
gue gak mau
Tolong.
Tolong!
gue gak mau
gue gak mau
Ini tangga darurat, tolongin saya.
Masa gak ada satu orang pun yang lewat tangga darurat rumah sakit sejahtera?
Kenapa gak ada orang sih?
Elsa di tangga darurat Rumah Sakit Sejahtera.
Nggak aktif lagi.
Mati lagi.
Saya beresin kesalahpahaman ini.
Cincin pemberian Randy ini jangan sampai hilang.
Papa gak enak dong sama mamanya.
Ini adalah cincin pemberian keluarga mereka yang sudah turun temurun.
Kamu kenapa sih?
Sampai jam segini masih sibuk kerja terus.
Apa nggak ada waktu?
Spend time sama Randy.
Banyakin waktu lah sama dia.
Iya, Pa, tapi kan Randy-nya juga sibuk.
Papa tahu sih.
Kapan rencana pertunangan kalian?
Papa ingin secepatnya kalian tuh bertunangan.
Nunggu apa lagi?
Randy kan juga sudah kasih cincin yang sangat spesial buat kamu.
Papa yang urus event organizer-nya.
Biar kantor beres atau kalian sendiri yang ngurus?
Oh, enggak.
Aku bilang dulu ke Randy-nya aja, Pa.
Kamu bicarakan sama Randy ya.
Ini sudah malam.
Baiknya kita pulang yuk.
Kondisinya sudah.
Sadarkan diri, Pak.
Sumarno sempat
Apa pasien?
Polisi tidak menemukan.
Identitas dan ponsel Sumarno.
Mungkin dirampok atau jatuh.
Waktu kejadian, Pak.
Tapi kondisinya sekarang sadar kan?
Kita tidak bisa memastikan kapan, Bu.
Semua tergantung semangat hidup Pak Suwarno.
Ini kayaknya udah mendingan deh.
Udah gak terlalu sakit.
Ini kayaknya gara-gara stres.
Jadi kram perut gue.
Coba deh jalan.
Nino, makasih kamu udah mau datang, sayang.
terima kasih pak soeharno
Kan lo yang nelfon gue, Sa.
Masih aja ngeles sih.
Jelas-jelas tadi lo teriak minta tolong karena perut lo sakit.
Dan lo ada di tangga darurat Rumah Sakit Sejahtera.
Lo ngapain di tangga darurat?
Bukan urusan lo, Rick.
Saya harus kasih tau Randy.